Halo ya, ada apa?
Udah ketemu apa belum?
Belum ya? Ini saya sama Pak Al lagi nyari.
Kalian semua tolong doakan ya.
Ballerina baik-baik aja.
Ya Allah, dia ke mana sih itu Non Rena?
Yaudah, Pak, kalau begitu.
Kalau memang nanti ada.
Angga mencurigakan banget sih.
Pasti ada yang dia sembunyiin.
Tapi aku enggak.
Aku hafal banget gelagat dia.
Lo tenang aja, Al.
Gue sama Michi bakal jagain.
Gue juga doain mudah-mudahan Rena cepet ketemu.
Semoga kamu baik baik aja ya.
Jangan buat papa cemas, nak.
Kami masih punya bayi, Pak.
Bayi kami masih menyusui.
ASI eksklusif.
Kebetulan stok di rumah saya udah habis.
Elsa seharusnya ngirim stok asinya.
Tapi kan kondisinya sekarang lagi.
Rawat inap seperti ini.
Harus istirahat 1 kali 24 jam.
Mau tidak mau ya.
Tidak bisa mengirimkan stok ASI.
Apa boleh bayi saya datang ke sini untuk
Tapi terlebih dahulu kami akan koordinasi dengan.
Gak masalah, Pak, yang penting.
Kalau bisa itu sangat membantu, Pak.
Bapak tunggu dulu, Pak.
Udah ngerepotin kamu.
Dan sekali lagi terima kasih banyak karena kamu.
Ya ampun Jessy, Jessy.
Kalau dihitung nih.
Dari awal kita keluar rumah sakit.
Sampai di sini.
Udah, kamu gak usah sungkan gitu sama saya.
Rafa, aku boleh minta tolong nggak?
Jujur emang kita kan.
Lama kenal dan.
Aduh, gimana ngomongnya ya?
Aku gak enak sih, cuman.
Aku nggak tahu mau ngomong sama siapa.
Aku mau minta tolong.
Ini kalau kamu gak keberatan aja.
Aku boleh nggak?
Ya, mau minta tolong kamu beliin HP buat aku.
Aku bakal ganti uang kamu.
Apa aja kok HP-nya, nggak usah yang gimana-gimana.
Soalnya aku dari tempat rehabilitasi.
Aku udah gak pegang handphone.
Dan saat ini.
Kayaknya aku butuh handphone deh.
Aku gak enak.
Di rumah sakit.
Tekanan darahnya Mbak Andin naik terus.
Jadi Mbak Andin harus dirawat di rumah sakit.
Sampai tekanan darahnya itu normal.
Tapi kok saya baru tahu ya?
Mudah-mudahan Andin cepat sembuh ya.
Terus saya antar ke rumah kamu ya.
Maaf banget sekali lagi aku ngerepotin kamu terus.
Tapi dengan penjagaan yang sangat ketat, Pak.
Hanya bayi yang boleh masuk ke ruangan.
Nanti akan didampingi oleh suster.
Keluarga tahanan tetap menunggu di luar.
Kecuali pada saat jam besuk.
Terima kasih, Pak, buat infonya.
Ya, sebentar.
Iya. Ya, no.
Alhamdulillah boleh, Pak.
Tapi yang boleh masuk cuma Keisha aja.
yang lain harus tunggu di ruang tunggu
Karena kalau bukan jam besuk kita nggak boleh masuk, Pak.
Ya udah gak apa-apa, Noh.
Yang penting Keisha bisa menyusu ya.
Oke, No, sampai ketemu di sana ya.
Polisi izinkan Elsa untuk menyusui bayinya.
Ya udah Pak, tolong siapin tas diaper sama selimut buat Keisha ya.
Oh iya ya, ya udah Papa siapin dulu ya.
Langsung kita jalan.
Sayang, bentar lagi ketemu mama ya.
Di sini tempat aja.
Iya Pak, tadi saya parkir di sini.
Tadi di sekitar sini ngeliat anak perempuan ini nggak?
Lihat anak perempuan ini nggak di sekitar sini?
Maaf, kayaknya nggak lihat deh, Pak.
liat anak perempuan ini nggak
Za, kita coba tanya ke supermarket deh.
Pasti ada CCTV-nya kan?
Jadi anak bapak hilang?
Boleh saya minta lihat CCTV dari supermarket ini?
Sebentar ya, Pak.
Saya coba tanya owner minimarket.
saya tanya owner minimarket dulu
Ini ada pelanggan minta izin lihat CCTV.
Ya, tadi anaknya hilang di sekitaran sini.
Jadi mau pastikan.
Oke, baik, Pak.
Santai aja, Jess.
Mau mampir dulu nggak ketemu sama Tante Rosa?
Nggak usah deh. Ini soalnya udah malam banget. Saya nggak enak.
Salam aja ya buat Bu Rosa sama Reina.
oke hati hati di jalan ya
Tante Rosa, Tante, aku minta maaf ya, aku pulangnya kemalaman.
Kok bisa, Tante?
Itu Reina, Pak.
Iya.

Saya benar-benar nggak tahu, Pak.
Bukan salah kamu.
Itu tadi arah keluar anak saya.
Ada apa aja di sana ya?
Mungkin di toilet umum dekat minimarket sini, Pak.
Bapak-bapak boleh cek ke sana.
terima kasih pak
Ya. Maaf.
Ini anak perempuan ini tadi di sini nggak?
Tadi dia ada di sini nangis-nangis.
Katanya mobilnya udah pergi.
Disuruh duduk di sana.
Dia gak mau.
Langsung dia pergi ke jalanan.
A B C.
Kalsium. Kalium. Ayo, kamu apa? Satu.
ketika kerja sama tempat bella
laki aki gue juga bersifat

Kalah.
Si
mumpung dari huijich
Bareng aku. Nah.
Ya udah kan satu-satu.
Gak apa-apa, biar puas.
Udahlah, satu-satu aja.
Mas Al mana ya? Udah sejam loh ini kok dia nggak balik-balik.
Aku telepon deh.
Ah, Din, jangan di video call ya.
Soalnya ya nggak enak aja kan lagi perut lagi nggak beres.
Jadi kalau di toilet pemandangannya enak.
Ah ya, aku telepon ya.
Ya Allah, Ma.
Kok kamu gak balik-balik? Kamu masih sakit perut?
Ya ampun, gue sampai lupa tadi alasannya Angga kan gue lagi sakit perut.
Terus gimana, udah minum obat?
Emang kamu nggak beli obat di apotek?
Belum, saya belum beli obat di apotek.
Mas, kok ada suara motor? Kamu di mana sih?
Iya, enggak, Din, ini saya.
Apa? Kamu lagi di jalan raya ya, Mas? Bukan di toilet ya?
Iya, tadi memang di kamar mandi, cuman sekarang saya memang ke luar lagi cari batu buat nahan sakit perut. Soalnya melilit.
Emang separah itu?
Ya udah aku beliin obat ya, aku kirim ya.
Usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Udah kamu istirahat di kamar, nanti obatnya bisa saya beli sendiri kok, ya.
Ya udah kalau gitu. Kamu beli terus habis itu kamu minum ya.
Ini kalau sampai Rena nggak ketemu, gimana gue ngomong sama Andin ya?
Enggak. Lo nggak boleh pesimis. Rena pasti ketemu.
Za, Za. Kamu tolong cari Rena ke sebelah sana ya. Saya cari ke sebelah sana.
Pak, gimana kondisi napi yang kecelakaan?
Kondisinya kurang baik, Bu.
Karena korban mengalami luka sobek di kepala.
Dan banyak mengeluarkan darah.
Karena itu korban membutuhkan donor darah.
Tapi alhamdulillah sudah mendapatkan donor darah, Bu.
Dan saat ini korban sudah sadar.
Tapi masih memerlukan istirahat 1 kali 24 jam, Bu.
Besok saya mau jenguk bisa nggak, Pak?
Insya Allah, Bu, nanti biar saya atur jadwalnya ya, Bu.
Oke, terima kasih ya, Pak.
Ya, sama-sama, Bu.
No, ini mama sama papa udah sampai rumah ya.
Elsa udah dipindahkan ke ruang rawat, Ma.
Tapi yang jenguk dibatasin banget.
Polisi juga ngejaga depan pintu.
Dan cuman Keisha yang boleh masuk.
Aku lupa bilang kalau stok asinya Keisha itu habis, Ma.
Jadi karena kondisi Elsa sekarang kan cuma bisa berbaring.
Jadi ya aku rencananya bawa Keisha kemari buat Elsa bisa nyusuin langsung Keishanya.
Terus diizinin sama polisi?
Alhamdulillah, Ma, tadi aku minta izin dan mereka ngizinin kok.
Oh, ya udah. Oke, kalau gitu insya Allah besok mama ke sana deh ya.
Tolong sekarang kamu jagain Elsa dulu ya, Nok.
Iya ya, salam buat papa ma.
Iya, nanti disampaikan.
Sudah dipindahkan ke ruang rawat, Pak.
Bentar lagi mau ketemu mama.
Tadi no, waktu kita bilang dia mau ketemu mamanya.
Putih banget ya, Pak.
Kita langsung ke ruangan Elsa ya.
Eh, tangannya digenggam banget.

Iya.
Aduh, gak mau dilepas tuh.
Mama mau kita secepatnya ngelamar Mbak Catherine yuk.
Dan besok kamu ajak Mbak Catherine untuk belanja hantaran. Gimana?
Alhamdulillah, Mama seneng banget dengarnya, Ren.
Mama tuh udah gak sabar ngelihat kamu nikah.
Semoga Allah melancarkan jalan kamu. Ya.
Doain terus ya.
Iya, pasti dong Mama doakan.
Ngapain gue ya?
Oh ya, Dek.
Kakak sama Michi masih di rumah sakitnya temenin Andin.
Soalnya Al lagi ada urusan.
Oke, sendirian lagi di rumah.
Aduh, garing banget sih. Gue mau ngapain dong?
Catherine, video call sebentar ya.
Aku bosen banget di rumah sendirian.
Kak Angga sama Kak Michi lagi di rumah sakit.
Kak Al juga lagi pergi katanya.
Oh gitu ya.
Oh ya, Kat.
Kamu besok sibuk nggak?
Besok aku kantor sih, Mas.
Kan aku udah 2 hari gak ngantor loh.
Kalau besok nggak ngantor juga bisa dimarahin sama Pak Nino.
Iya sih, saya juga.
Oh ya, Kat.
Besok pulang kantor saya jemput kamu ya.
Terus kita langsung cari barang barang buat hantaran.
Ya, soalnya mama udah ngajak saya untuk ngelamar ke rumah kamu.
Cat.
Tante, ada tante ternyata, aku jadi malu deh.
Gak apa-apa, gak usah malu.
Tante Nin kan nantinya juga jadi mamahnya Mbak Catherine juga.
Besok kalau belanja hantaran, Mbak Catherine gak usah malu-malu.
Apa yang Mbak Catherine suka, Mbak Catherine belanja aja.
Yo, yang penting bermanfaat buat Mbak Catherine.
Akan tunggu di sini. Iya udah. Kalau begitu biar.
Saya panggil susternya dulu, Pak. Iya, tolong ya, Pak. Iya, dikit lagi ketemu Mama, sabar ya. Bentar lagi, Sayang. sayang. Udah Udah kan. ya. Iya. Oh, sayang, sayang. Sini, Bu.
Sih, Pak. Iya, ini saya baru saja mengambil tes DNA parental di Rumah Sakit Polri.
Keisha ada di sini.
Apa aku coba lakukan tes DNA parental?
Sekarang kita tebak-tebakan nama.
Makanya ada yang bersih-bersih tuh.
Selamat malam, Bu Andin.
Tensi dulu ya.
Gitu.
sayang aku ke toilet dulu ya
Berbaring yang rileks ya, Bu.
Ya dulu.
Ih, semuanya.

Tapi kalau
di unit aja
Al.

Kayaknya gue chatting aja kali ya biar aman.
Rena, kamu di mana, Nak?
Jaga ucapan Anda ya.
Seharusnya Anda yang jaga sikap.
Punya orang tua lalai.
Papa gak bakal bisa maafin diri papa sendiri kalau kamu kenapa.
No.
ya apa saja kan

siva ada qp untuk kirim
Belum ada hasil.
Enggak.
Kalau lo perlu bantuan, kasih tau ke gue.
Biar gue berangkat sekarang.
Gak usah nggak?
Yang penting lo tolong jagain Andin ya.
Oke Al, lu tenang aja ya.
Gue harus bisa tenangin Andin.
Supaya dia nggak terlalu kepikiran mengenai Al sama Reina.
Andin ketiduran, kayaknya dia capek deh.
Eh, Sus, tensinya berapa?
Masih tinggi ya, Bu?
kasih ya andin
Kamu bohong ya sama aku?
Kamu bohong kan soal Al sakit perut?
Aku tahu loh gelagat kamu.
Kalau kamu lagi bohong nggak?
ya aku emang gak bohong
Bisa bohong, saya bisa tahu semuanya.
Oke, aku bakal cerita semuanya.
Tapi aku minta sama kamu.
Jangan bilang ke Andin, ya.
Tensinya kan lagi tinggi.
Tapi sekarang Al lagi cari.
Riza juga bantu cari.
Ya aku juga gak tahu, sayang.
Aku juga masih tunggu kabar dari Al juga kok.
Ya Allah, enggak ada-ada aja deh.
Ini kalau Andin sampai tahu.
Yang ada tensinya bisa makin tinggi.
Itu dia makanya dikhawatirkan seperti itu.
Pokoknya sekarang gini aja.
Mikirin Al lagi ke mana.
Kita doa aja yang terbaik.
Selamat malam, Pak.
Ada yang bisa kami bantu?
Apa bisa dilakukan di rumah sakit ini?
Tapi sekarang sudah malam.
Kebetulan orang lab yang melakukan tes DNA-nya sudah pulang.
Sekarang Bapak bisa melakukan pendaftaran terlebih dahulu.
Dan kembali besok pagi jam 7.
Silahkan isi dokumennya terlebih dahulu, Pak.
Jadi saya harus daftar dulu ya?
Kalau soal hasil tesnya itu berapa lama ya?
Tesnya ada dua macam, Pak.
Yang reguler dan ekspres.
Untuk yang reguler dia
Dan untuk yang ekspres.
Ya, saya ambil yang ekspres ya.
Dan besok saat Bapak melakukan tes.
Bapak harus membawa KTP.
Beserta akte lahir dan anak yang mau dites.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum.
Di mana pun dia berada.
Jangan biarkan dia celaka ya Allah.
Dan jangan biarkan apa pun.
Lindungilah cucu hamba ya Allah.
Iya.
Insya Allah Reina baik-baik aja.
Tante takut Rena kenapa.
Keisha masih di dalam?
Iya, masih di dalam loh.
Masih di dalam.
Sepertinya senang banget disusui ibunya.
Iya. Udah kangen.
Apa saya boleh minta izin nggak ya?
Karena kan sekarang.
Ibu Elsa itu masih.
Saya berharap sih.
Keisha bisa nginep di sini sampai besok.
Bu Elsanya udah bisa duduk tegak.
Terus asinya udah bisa dipompa lagi.
Jadi untuk sementara.
Di rumah sakit.
Boleh nggak, Pak?
Pak, bagaimana? Apa diizinkan?
Karena kami dari pihak rumah sakit.
Karena bayi memang membutuhkan ibunya.
Apa saya boleh minta izin nggak ya?
Karena kan sekarang Ibu Elsa itu masih berbaring.
Saya berharap sih Keisha bisa.
Pak, bagaimana? Apa diizinkan?
Karena kami dari pihak rumah sakit tidak masalah.
Karena bayi memang membutuhkan ibunya.
Baik, Sus, silakan.
Keisha nginep malam ini. Jadi besok aku bisa ajak Keisha tes DNA.
Terima kasih banyak.
Baik, kalau gitu saya ambilkan dulu boxnya ya.
Mama sama papa kalau mau balik gak apa-apa, biar aku di sini aja dulu.
Ya udah kalau gitu nanti kalau ada apa-apa telepon papa ya.
Jangan lupa, tas isi baju-baju bayi ada di mobil.
Diapersnya. Iya.
papa ambil dulu ya
Yaudah, Noh, pulang dulu ya.
Hati-hati ma ya.
Dia ke mana sih tuh anak ya?
Kasian banget ya Nonrena.
Eh, sekarang gini aja deh ya.
Siapa tahu dia punya info tentang Nonrena.
Gue jadi kepikiran terus nih.
Tumben lu punya adik.
Itu Im yang suka mengeluarkan gagasan.
Emang udah berubah ya?
Yaudah kalau begitu gue telepon dulu ya.
Bagaimana itu Nonrena?
Udah ketemu apa belum?
Kalian semua tolong doakan ya.
Ballerina baik-baik aja.
Dia ke mana sih tuh Nonrena ya hilangnya?
Yaudah, Pak, kalau begitu.
Kalau emang nanti ada kabar.
Tolong kabarin juga ya ke saya.
Belum ada kabar.
Mendingan sekarang kita bertiga.
Kita doa aja dah supaya Nonrena cepat ketemu ya.
warga ini pun lownya yaedah parah
tapi ini bangkernya
universenya serta tubahnya pasanganfree
iya cuma abis itu
Gak bisa.
bibir bod spek gudang itu
iya kepikiran sama gemoy
Sekarang kita di tempat tidur.
Dia di mana? Kita kan gak ada yang tahu.
Dari tadi kepikiran Kiki tuh kayak otaknya ke mana-mana gitu loh.
Badan di sini sih, tapi otaknya ke mana-mana.
Kita doain buat keselamatannya gemoy.
Kalau perlu kita puasa.
Iya bener, Mbak Mir.
Siapa tahu habis itu Rena cepet pulang ya, cepet.
Kamu di mana, Nak?
Udah jam 4 lagi.
Kamu di mana sih, Nak?
rena udah ketemu
gue belum menemuin rena
gue pikir udah ketemu sama rena
terus sekarang lo dimana

gue sekarang lagi
ga tau dimana nih
jadi gini sekarang kan
adin masih istirahat

dia pasti kepikiran stress

siti pandiin ya ga

siti pandiin ya ga

siti pandiin ya ga

siti pandiin ya ga

Belum ada kabar lagi. Apa sekarang Al

siti pandiin ya ga
Gue belum nemuin Rena. Gue bingung gak?
Ngapain sekarang? Gue pikir udah ketemu.
Terus sekarang lo di mana? Riza sama lo.
Di situ.

ya udah oke kalau gitu take care siap aman kok
Gue sekarang lagi duduk nggak tahu di mana nih.

Gue takutin dia bangun lu nggak ada, lu belum balik. Dia.

Jadi mendingan.

Ya udah oke kalau gitu, take care. Siap, aman kok. Iya. Pagi, pagi.
Aku harus lakukan ini.
Istri Bapak masih belum bisa banyak gerak, tapi bayinya bisa menyusu dengan baik.

Apa boleh saya?
Bawa bayi saya sebentar.
Ya, buat jalan-jalan di sini.
Oh, boleh, Pak.
Kebetulan Bu Elsanya juga sedang tidur.
Sebentar ya, Pak.
Makasih, Sus, ya.
Anak cabut.
Saya tinggal bentar, Pak.